Ketua DPR RI Puan Maharani mengesahkan peraturan pengganti Undang-Undang Pemilu Nomor 1 Tahun 2020.
Dalam rapat paripurna DPR pada Selasa pagi.
Sebelumnya, Perpu Pemilu telah disepakati oleh 9 fraksi di Komisi 2 DPR.
Dalam rapat pleno bersama dengan pemerintah pada 15 Maret lalu.
Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia yang mengawal rancangan undang-undang ini di Komisi 2 DPR menjelaskan,
Ada sejumlah perubahan norma dalam Perpu Pemilu dibandingkan Undang-Undang Pemilu sebelumnya.
Di antaranya terkait dengan keikutsertaan 4 daerah otonomi baru atau DOB di Papua.
Aturan penambahan soal keikutsertaan 4 DOB Papua ini juga berimbas pada aturan tentang penambahan daerah pemilihan.
Dan jumlah kursi DPR RI yang sebelumnya adalah 575 kursi menjadi 580 kursi.
Hingga kepastian jadwal masa kampanye calon legislatif serta presiden dan wakil presiden.
Puan Maharani menyebut pengesahan Perpu Pemilu ini akan menjadi kepastian hukum.
Dalam penyelenggaraan pemilu 2024 sesuai dengan waktu yang telah ditetapkan, yakni 14 Februari 2024.
Alhamdulillah hari ini Perpu nomor 1 terkait dengan pemilu sudah disahkan menjadi undang-undang.
Kami berharap bahwa dengan disahkannya Perpu nomor 1 sebagai undang-undang ini.
Apa yang akan sama-sama kita laksanakan dan kita jalankan menjelang pemilu tahun 2024.
Yang akan datang itu bisa berjalan dengan aman, nyaman, bahagia, gembira.
Tanpa kemudian ada perpecahan satu sama lain dalam menjalankan pesta demokrasi.
Dan undang-undang tentang pemilu ini kemudian bisa dijalankan dengan sebaik-baiknya.
Pemilu insya Allah akan tetap jalan sesuai dengan jadwal yang ada.
Dan akan dilaksanakan insya Allah pada tanggal 14 Februari tahun 2020.